Fadil malam-malam begini, Mama. Iya, Ma. Lagi pula ini juga bukan jam besuknya lagi. Besok lagi aja ya. Nggak mau, Papa. Ya Allah, sudah aku lakukan segala cara.
Untuk mencoba meminta Edo mencabut tuntutannya.
Tapi Edo tetap tidak mau. Apalagi yang harus aku lakukan, ya Allah?
Aku nggak mau kalau Kak Fadil di penjara. Aku nggak mau melihat.
Kak Fadil menderita ya Allah. Edo, kamu tuh makannya pelan.
Gua nggak akan biarin Kamila dan Fadil menikah. Gak akan. Gak akan. Ya ampun, Alena. Apa sih yang ada di pikiran kamu? Buat apa kamu
Buat Fadil, biar aja dia mendekam di penjara.
Biar dia nggak jadi nikah.
Sayang sama Kamila. Eyang.
Nggak mau Kamila sedih. Tapi kalau kamu
Tahanan luar buat Fadil demi pernikahan mereka. Itu sama saja artinya.
Lebih sedih. Kok Alena membuat Kamila tambah sedih? Ya sedih dong. Di mana ada orang nikah cuma
Itu kan sama saja menyiksa batin Kamila, Alena. Orang lain menikah.
Berdua. Sedangkan Kamilah selesai menikah, suami.
Pergi. Terus perginya ke penjara lagi.
Enggak. Eyang enggak merestui. Eyang, Eyang udah ya. Eyang jangan menghalang-halangi Alena. Karena Alena tahu.
Apa yang Alena lakukan ini adalah yang
Terbaik. Aduh, Alena, kamu kok nggak bisa diatur sih? Kesel, Eyang. Eyang, Eyang mau telepon siapa? Eyang. Riz, biar aku yang ambil ya. Dari ibu, Riz.
Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Haris. Ya Allah, Eyang, Eyang ngapain telepon Papi? Eyang. Haris, Ibu makin pusing sama kelakuan Alena.
Makin hari, Alena makin berani menentang ibu. Ibu seperti sudah tidak dianggap sebagai eyangnya. Ibu sedih, Haris. Sedih sekali. Ibu.
Ibu tenang dulu. Ibu jangan marah-marah dulu.

Memangnya Fadil kenapa, Bu?
Jangan-jangan Butini mau cerita ke Haris.
Tentang keadaan Fadil.
Aduh, gawat ini.
Bu, Ibu kok diam aja?
Memangnya Fadil kenapa, Bu?
Bu, kok Ibu ragu-ragu sih mau cerita?
Ada apa, Bu?
Jujur ya, ibu sebetulnya berat mau bicara sama kamu.

alena juga berusaha menjaga diri

Alena juga.
Berusaha mencegah ibu.
Tapi kalau situasinya seperti ini,
Kamu harus tahu.
Cepat Ibu cerita apa yang harus Haris tahu.
Ada apa sih, Bu?
Ibu ini gak rela.
Kalau Kamila itu nikah sama seorang.
Narapidana.
Siapa yang jadi narapidana, Bu?
Ya siapa lagi?
Si Fadil itu laris.
Sudah hampir seminggu ini Fadil ditahan di kantor polisi.
Dia jadi tersangka.
Karena dia mencelakai Edo.
Dan Edo dirawat.

Itu yang membuat ibu marah sama Alena.
Karena Alena membela Fadil.
Padahal sudah jelas-jelas.
Fadil itu bersalah.
Alena bahkan mengusahakan Fadil.
Untuk jadi tahanan luar.
Biar Fadil dan Kamila.
Ibu nggak tega sama Kamila, Haris.
Ibu nggak bisa membayangkan.
Bagaimana perasaan seorang pengantin baru?
Harus ditinggalkan suaminya.
Masuk penjara.
Ibu nggak mau, Haris.
Ibu gak mau.
Kok ditutup sih?
Ini pasti gara-gara.
Pakai cerita ke Papi?
Papi itu baru menjalankan operasi.
Kalau Papi shock gimana?
Kalau papi panik dan papi nekat.
Papi mau balik ke Jakarta dengan kondisi
Papi yang belum pulih gimana, Eyang?
Ya Tuhan, kenapa
Ini harus terjadi?
Haris, kamu yang tenang ya.
Kamu yang sabar ya, Riz.
Kenapa ini harus terjadi, Ras?
Fen, kenapa kamu bohong sama aku?
Kamila baik-baik aja, padahal dia ini
Sangat menderita sekarang.
Haris, Haris, aku mohon kamu tenang, Haris.
Kamu tenang ya.
Kenapa kamu biarkan dia menderita seperti ini?
Tunggu, Riz. Tunggu, saya bisa jelaskan semuanya.
Aku sudah merelakan Kamila untuk menjadi anak kamu.
Aku sudah mengorbankan.
Agar dia apa?
Agar dia bisa melangsungkan pernikahannya.
Agar aku tidak menjadi pengganggu dalam hubungan.
Anakku dengan orang yang dia cintai.
Aku serahkan dia sama kamu, Fen.
Karena aku yakin.
Kamu bisa menjaga dia.
Tapi apa yang terjadi sekarang?
Kamu tidak melakukan tugas kamu.
Kamu tidak melindungi dia.
Aku.
Pernikahan Kamila tetap tidak akan bisa terlaksana.
Tidak akan bisa.
Riz, Riz, tunggu dulu.
Saya bisa jelaskan semuanya, Riz.
Selama ini saya sudah berusaha untuk menjaga Kamila sebaik mungkin.
Dan saya juga sudah berusaha untuk menjadi ayah.
Yang baik dengan memperhatikan dia, Riz. Kalau
dengan memperhatikan dia riz

Itu di luar kendali saya, Riz.
Saya tidak bisa berbuat apa-apa mengenai itu.
Banyak alasan kamu, Fen.
Kamu memang tidak bisa diandalkan.
Haris sudah tahu, Bu, mengenai semua masalah yang sedang dihadapi oleh Kamila di sini, Bu.
Dan dia menyalahkan saya, Ibu.
Padahal kan saya sudah berusaha sebaik mungkin, Bu.
Dia menganggap saya tidak mampu untuk menjaga Kamila, Ibu.
Sabar ya, Pen.
Haris itu hanya emosi sejenak.
Nanti juga dia akan baik lagi sama kamu.
Ya, tenang aja.
Dia butuh bantuan.
Gak bisa, kamu belum boleh ke mana-mana. Tapi anak.
Aku butuh bantuan aku, Ras.
Aku nggak peduli, Ras.
Yang aku peduliin anak aku, Ras.
Haris, Haris, aku mohon kamu dengerin aku dulu, Haris.
Kamu dengerin aku, Riz.
Kalau sekarang kamu pulang,
Apa yang bisa kamu lakukan buat Kamila?
Dengan cara gimana?
Kamu bisa bebasin Fadil.
Atau kamu mau bilang sama Kamila?
Kalau kamu ini adalah ayah kandungnya Kamila.
Untuk sekedar menghibur Kamila.
Haris, aku ngerti.
Kamu tuh sangat khawatir sama Kamila.
Kamu itu masih dalam masa pemulihan, Riz.
Ginjal baru kamu itu masih perlu beradaptasi sama tubuh kamu.
Gimana kalau terjadi komplikasi, Riz?
Berarti akan sia-sia aja.
Dan itu akan membuat Kamila dan orang-orang yang sayang sama kamu akan semakin sedih.
Kamu mau itu, Riz?
Urungkan niat kamu untuk balik sekarang.
Kita masih bisa kok meringankan masalah Kamila.
Dengan cara kita berdoa, Riz.
Kita sama-sama berdoa.
Supaya Kamila diberi kekuatan.
Ketabahan.
dan kita bisa berdoa
Dan bisa menyelesaikan semua urusannya, Riz.
Cuma itu yang bisa kita lakukan.
Aku tidak bisa berada di sampingnya, Ras.
Nggak ada di sampingnya saat dia membutuhkan aku.
Aku kecewa sekali.
Aku ingin melihat Kamila itu bahagia.
Tapi kenapa jadi begini?
Mungkin belum saatnya Kamila merasakan seperti itu.
Pasti ada hal indah lain.
Untuk Kamila yang Allah sudah rencanakan.
Sekarang kamu istirahat lagi ya.
Kamu yang tenang ya, Riz.
Mila. Iya, Tante.
Mukanya Kak Fadil pucat banget dan
Kak Fadil juga batuk-batuk terus.
Tuh kan, Pak. Bener kan perasaan Mama? Ternyata Fadil bener-bener sakit dan sakitnya di tahanan. Pokoknya Mama sekarang juga mau nengokin Fadil, Pak. Ma, Ma, Ma, ini udah
Malam, Ma. Polisi nggak akan biarkan kita untuk ketemu Fadil malam-malam begini, Mama.
Iya, Ma. Lagi pula ini juga bukan jam besuknya lagi. Besok lagi aja ya.
Mama nggak mau Fadil nambah sakit.
Dan Mama mau sekalian minta izin sama polisi.
Fadil harus jadi tahanan luar, nggak usah tunggu tanggal 20. Pokoknya mulai
Besok dan sampai di persidangan nanti. Fadil kan nggak salah.
Salah.
Ma, jangan gegabah dalam bertindak, Ma.
Kita mau minta tahanan luar di tanggal 20 saja itu sudah sangat sulit.
Apalagi kalau berhari-hari, Mas.
tetap ini semua gara gara alena pak
Tapi ini semua gara-gara Alena, Pak. Coba Alena menang di persidangan, Fadil pasti bebas.
Sudah lama, jangan salahin Alena terus. Dia kan sudah berusaha.
Mama, cobalah Mama sekali-sekali Mama hargai jerih payah orang.
Ya, udah deh, Mama tenang aja. Besok, besok kita jenguk Fadil, oke?
Enggak, Pa. Mama nggak mau tunggu besok. Mama mau sekarang juga.

Mama nggak mau penyakit Fadil.